Masih di CNN Indonesia Newsroom, Presiden Joko Widodo angkat bicara mengenai sengketa teritorial antara Indonesia dengan Tiongkok di perairan Natuna.
Presiden menegaskan tidak ada tawar-menawar terkait masalah ini.
Hal itu disampaikan Presiden saat membuka sidang paripurna Kabinet pertama di tahun 2020.
Di depan hampir seluruh jajaran Kabinet Indonesia Maju, Presiden menyampaikan bahwa tidak ada tawar-menawar terkait masalah teritorial dan kedaulatan khususnya untuk Laut Natuna.
Yang kedua, yang berkaitan dengan Natuna. Saya kira seluruh statement yang disampaikan sudah sangat baik bahwa tidak ada yang namanya tawar-menawar mengenai kedaulatan, mengenai teritorial negara kita.